Yang bersangkutan memberikan sarana dan prasarana melalui PT ISE.
Kasus posisi yang bersangkutan adalah bahwa yang bersangkutan selaku manajer PT QS.
Timah, di mana yang bersangkutan memberikan sarana dan prasarana melalui PT ISE.
Untuk kepentingan dan keuntungan yang bersangkutan dan para tersangka yang lain. Ya.
Dengan dalih dalam rangka untuk penyaluran CSR, dana CSR.
Selanjutnya yang bersangkutan diduga telah melanggar ketentuan pasal 2 ayat 1 dan pasal 3.
Junto pasal 18 Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi, junto pasal 56 KUHP.